Sengketa hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden 2024, memeriksa dengan hati yang jernih dan berjalan dalam koridor konstitusi, hukum, dan moral yang menuntun kita semua.
Izinkan kami yang mulia tidak mengikuti sistematika yang dibuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Kami ingin memulai dengan membaca sebagian dari petitum yang akan kami sampaikan, lalu diikuti dengan penjelasan mengapa kami melakukan hal ini.
Ini memang tidak lazim, namun kami percaya bahwa majelis hakim yang mulia perlu memahami.
Urgensi dari sengketa Pilpres 2024 ini dalam perjalanan kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Terlebih-lebih dalam perjalanan reformasi yang kita mulai sejak tahun 19.
Reformasi, sebagaimana kita ketahui, adalah titik balik sejarah setelah 32 tahun berada dalam pemerintahan otoriter Orde Baru.
Di mana demokrasi hanya hiasan bibir, di mana pemilihan umum hanyalah proforma.
Di mana kecurangan pemilihan umum sudah menjadi norma.
Dan di mana hak berdemokrasi dipenggal oleh kebijakan otoritarian yang dikendalikan oleh pemerintahan militer.
Di mana masyarakat sipil hanya menjadi pelengkap penderita.
Reformasi adalah masa depan Indonesia.
Masa depan demokrasi, supremasi hukum, hak asasi manusia, pluralisme, dan kesejahteraan.
Untuk mencegah terulangnya pelanggaran konstitusi yang dilakukan pada zaman pemerintahan Orde Baru.
Mahkamah Konstitusi karenanya memiliki tempat dan peran sangat strategis dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Sebelum reformasi tidak ada Mahkamah Konstitusi.
Tetapi sejarah membuktikan bahwa Mahkamah Agung pada waktu itu telah dibajak oleh pemerintah.
Seorang ilmuwan yang bernama Sebastian Pompe yang mempelajari mengenai Mahkamah Agung untuk disertasi doktoralnya.
Menyimpulkan bahwa Mahkamah Agung telah dirobohkan.
Mahkamah Agung roboh karena dirobohkan oleh kekuasaan dan dirobohkan juga oleh kondisi internal yang inkompeten dan korup.
Reputasi Mahkamah Agung sudah jatuh ke titik nadir.
Mahkamah Konstitusi didirikan antara lain untuk mengisi kekosongan dalam mengawal konstitusi.
Karena itu Mahkamah Konstitusi disebut sebagai the guardian of the constitution.
Masyarakat menaruh harapan sangat tinggi terhadap Mahkamah Konstitusi.
Dalam 10 tahun pertama Mahkamah Konstitusi mendapatkan trust dari masyarakat.
Bahwa Mahkamah Konstitusi akan mampu mengawal.
Perjalanan bangsa, menegakkan supremasi hukum dan demokrasi.
Akan tetapi, Mahkamah Konstitusi secara bertahap mengalami kemunduran.
Bukan saja karena putusan putusan yang mencederai rasa keadilan.
Tetapi juga karena korupsi yang melibatkan hakim konstitusi termasuk ketuanya Akil Mochtar.
Dirobohnya dan hancurnya kredibilitas dan integritas Mahkamah Konstitusi.
puncak dirobohnya dan hancurnya kredibilitas dan integritas mahkamah konstitusi adalah keadilan

Dan kolusi tampil secara telanjang di depan mata kita.
Di mana seorang paman yang menjabat sebagai ketua Mahkamah Konstitusi.
Berhasil melahirkan putusan yang melanggar hukum dan.
Gibran Rakabuming Raka untuk menjadi calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Tidak berlebihan kalau disebutkan bahwa Mahkamah Konstitusi telah berubah.
Menjadi mahkamah yang memalukan.
A same institution, seperti yang ditudingkan kepada Mahkamah Konstitusi di Belarus.
Membaca putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi, selanjutnya disebut MKMK.
Nomor 02 tahun 2024.
Yang menyatakan bahwa semua hakim konstitusi terbukti melanggar etika.
Jelas sangat membuat semua kita sedih dan marah.
Secara etika seharusnya mereka semua harus mengundurkan diri sebagai hakim konstitusi.
Tetapi mereka tidak mundur dari posisi mereka karena pelbagai alasan.
Dalam kaitan ini, patut ditambahkan pula bahwa.
Usman yang diberhentikan dari posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Sekarang malah mencoba merebut kembali posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Melalui gugatan tata usaha negara ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kita semua hanya bisa mengelus dada sambil berbisik dalam hati.
Bisa dipahami kalau Mahkamah Konstitusi terjebak dalam situasi yang sulit.
Dari kekuasaan politik menjadi alat politik.
Mahkamah Konstitusi berada dalam situasi yang sangat sulit.
Karena hancurnya reputasi dan kepercayaan publik.
Karena demoralisasi yang melanda hati nurani mereka.
Keadaan ini membuat mereka malu dan terhina sebagai bengawan hukum.
Yang seharusnya dilihat sebagai the guardian of the constitution.
Mereka terjebak dalam satu situasi di mana Mahkamah Konstitusi mengalami intervensi politik.
Seperti yang dikatakan oleh Ram Hirsi.
Tugas Mahkamah Konstitusi sekarang adalah berebut kembali.
Wibawa dan harga dirinya setelah dihancurkan oleh kekuasaan.
Dan oleh demoralisasi dalam tubuh para hakim konstitusi.
Mahkamah Konstitusi mesti bangkit, mesti melawan.
Mesti kembali memanggul konstitusi.
Sebagaimana yang diamanatkan oleh Undang Undang Dasar.
seribu sembilan ratus empat puluh lima dan undang undang nomor dua puluh empat tahun dua ribu tiga tentang mahkamah konstitusi
Sebagaimana terakhir kali diubah melalui Undang Undang Nomor 7 Tahun 2012.
Sekaranglah waktu untuk Mahkamah Konstitusi merebut kembali wibawa dan harga dirinya yang sama.
Sekaranglah waktu Mahkamah Konstitusi menunjukkan kepada rakyat bahwa Mahkamah Konstitusi.
Berhasil merebut kembali peran dan reputasinya.
Bukan perpanjangan tangan kekuasaan.
Dan bukan a same institution.
Rakyat negeri ini adalah rakyat yang mendambakan negara hukum dan demokrasi.
Pancasila dan pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 berikut batang tubuhnya.
Bahwa bangsa ini didirikan dengan tujuan memiliki supremasi hukum.
Dengan semangat equality dan non discriminatory.
Kami percaya bahwa rakyat mendambakan Mahkamah Konstitusi.
Yang menjaga konstitusi dan berani membuat putusan yang responsif.
Maupun yang diucapkan di dalam bisikan.
Dalam kaitannya dengan petitum yang tadi kami ucapkan lebih awal.
Maka Mahkamah Konstitusi harus berani membuat putusan mendiskualifikasi.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 dengan nomor urut 2.
Karena pelanggaran hukum dan etika dalam proses.
Pendaftaran yang dilakukan melalui putusan MK nomor 98.
Dan penerimaan serta penetapan pasangan calon nomor urut 2 oleh termohon.
Ketika Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2003.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Masih belum diubah sama sekali.
Di sini telah terjadi manipulasi hukum yang dilakukan.
Baik oleh Mahkamah Konstitusi maupun termohon.
Yang tanpa memperhatikan peraturan perundangan secara serta.
Merta memperlakukan putusan Mahkamah Konstitusi nomor.
90 secara sewenang-wenang atau arbitrary.
Mari kita baca pemikiran dari advokat Yusril Ihza Mahendra.
Dua hakim yang setuju dengan alasan berbeda atau concurring opinion.
Jika diteliti lagi, maka jawabannya adalah menolak atau dissenting opinion.
Sehingga lanjutnya ada 6 hakim yang dissenting opinion.
Terhadap aturan dan hanya tiga orang hakim setuju.
Di sini saya bilang terjadi penyeludupan hukum.
Ini diucapkan oleh Advokat Yusril Ihza Mahendra.
Meskipun analisis dari advokat Yusril Ihza Mahendra.
Berbeda dengan analisis pemohon di dalam permohonan ini.
Di mana pemohon dalam pokok perkara akan menjelaskan bahwa.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 merupakan plurality decision.
Karena suara mayoritas hakim terbelah.
Dan karenanya perluasan makna pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Sebagaimana diubah melalui peraturan pemerintah pengganti Undang Undang Nomor 1 Tahun 2021.
Harus dilihat pada lingkup yang paling sempit.
Yaitu sepanjang syarat usia 40 tahun atau berpengalaman sebagai gubernur.
Namun kami menyetujui apa yang dikatakan oleh advokat Yusril Ihza Mahendra.
Bahwa terdapat penyeludupan hukum yang secara terang terangan.
Dilakukan di muka publik tanpa rasa malu.
Lebih jauh, putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Telah secara nyata disebut sebagai putusan yang dibuat oleh hakim MKRI.
Yang melakukan pelanggaran berat prinsip ketidakberpihakan.
Dan telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Putusan MKMK nomor 02 MKMK garis miring L garis miring 11 garis miring 2023 menyatakan.
Bahwa berkenaan dengan pelanggaran kode etik dan perilaku hakim.
Yang telah terbukti dilakukan oleh hakim terlapor.
Majelis kehormatan menilai perbuatan yang dilakukannya adalah.
Penyimpangan yang melenceng jauh dari koridor lurus yang ditetapkan oleh.
Saptakarsa Hutama sebagai rambu-rambunya.
Perbuatan yang ikut serta mengadili dan memutus perkara dengan potensi benturan kepentingan.
Dan kemudian putusan dimaksud.
Merupakan pelanggaran berat prinsip ketidakberpihakan.
Perilakunya pun telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Yang digadang-gadang memiliki citra sebagai institusi.
Imbasnya, pelanggaran yang dilakukan hakim terlapor pun membuat pudar kepercayaan publik kepada MK.
Padahal dalam waktu dekat MK dihadapkan oleh persoalan mahadasar.
Untuk menyelesaikan persoalan perselisihan hasil.
Pemilihan umum yang syarat dengan kepentingan politik.
Termohon sebagai penyelenggara pemilu memperburuk pelanggaran hukum.
Yang terjadi ketika menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Padahal PKPU nomor 19 belum sama sekali diubah.
Rezim PKPU nomor 19 tahun 2023 masih mensyaratkan usia 40 tahun.
Untuk dipenuhi oleh calon presiden dan wakil presiden.
Ironisnya, termohon merasa tidak perlu mengubah PKPU nomor 19 tahun 2003.
Terlebih dahulu untuk menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Termohon dengan demikian secara sengaja, by intention.
Melanggar ketentuan perundang-undangan dengan telanjang.
Jadi pendaftaran pasangan calon nomor urut 2 harus dikatakan mengandung cacat juridis.
Bisa dimengerti kalau para komisioner termohon dilaporkan ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Dan DKPP pun telah menyatakan termohon melanggar etika.
Dan memberikan peringatan keras tertulis kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Saya tidak membacakan apa yang ditulis oleh DKPP.
Tapi itu disebutkan diberikan peringatan keras terakhir.
Sangat jelas bahwa pendaftaran dan penetapan pasangan calon nomor urut 2 melanggar hukum dan etika.
Cacat prosedural dan harus dibatalkan.
Tetapi harus ditambahkan pula.
Keseluruhan proses pemilihan umum dalam hal ini Pilpres 2024 penuh dengan pelanggaran yang serius.
Yang harus dikategorikan sebagai pelanggaran yang sifatnya terstruktur, sistematis, dan masif atau TSM.
Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu pada tanggal 15 Februari 2024.
Sehari setelah pencoblosan mengeluarkan siaran pers yang intinya menyatakan ada 19 masalah.
Pada pemungutan dan penghitungan suara Pilpres 2024 yang di antaranya terdiri dari.
Ada 37.466 tempat pemungutan suara, selanjutnya disebut TPS.
Yang mengalami pembukaan pemungutan suara di atas pukul 7 waktu setempat.
Ada 12.284 TPS di mana alat bantu disabilitas netra tidak tersedia.
Ada 10.496 TPS di mana logistik pemungutan suara tidak lengkap.
Ada 8.219 TPS di mana pemilih khusus menggunakan hak pilihnya tidak sesuai dengan domisili KTP elektronik.
ada enam delapan puluh empat tps di mana pemilihan umum yang dianggap tidak sesuai dengan domisi likti elektronik
ada enam delapan puluh empat tps di mana pemilihan umum yang dianggap tidak sesuai dengan domisi likti elektronik
Ada 5.449.
TPS di mana KPPS tidak menjelaskan tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara.
Ada 2.271 TPS di mana didapati terjadi intimidasi kepada pemilih dan atau penyelenggara pemilu di TPS.
Dan masalah-masalah lainnya yang tidak saya kutip pada kesempatan ini.
Semua masalah yang dikemukakan oleh Bawaslu di atas bukanlah masalah sepele.
Dan masalah itu akan lebih bertumpuk lagi kalau kita menambahkannya dengan masalah-masalah yang pada dasarnya.
Harus ditafsirkan sebagai pelanggaran atau kejahatan pemilihan umum yang ditemukan di media.
Maupun oleh pihak pihak yang lain termasuk tim pemenangan pasangan calon presiden dan wakil presiden pada tahun.

Kami sebagai pemohon mencatat ribuan pelanggaran pemilihan umum pada tahap pra pemilihan yang sangat serius.
Dan pasti mempengaruhi perilaku pemilih yang mencoblos di TPS pada tanggal 14 Februari.
Pelanggaran yang terjadi mencakup intervensi kekuasaan, ketidaknetralan aparat penegak hukum,
Aparat sipil negara atau ASN maupun kepala desa, politisasi bantuan sosial.
Dan pelanggaran-pelanggaran lainnya yang seluruhnya bersumber dari satu hal.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif yang pada akhirnya membuat pilpres.
Menjadi aksi teatrikal belaka.
Anggaran negara dihabiskan, etika diabaikan, demokrasi dirusak. Demi apa semua ini dilakukan?
Jawabannya sekali lagi hanya satu, memenangkan pasangan calon nomor urut.

Ketika semua pelanggaran tadi ditambah dengan jumlah pelanggaran yang dicatat oleh pemantau pemilu.
Termasuk masyarakat sipil atau civil society, maka akan.

Pilpres 2024 ini adalah pemilihan umum terburuk sepanjang sejarah pemilihan umum kita.
Karena magnitude pelanggaran yang begitu terstruktur, sistematis, dan masif.
Maka sangat beralasan kalau Mahkamah Konstitusi memutuskan diadakannya pemungutan suara ulang di seluruh Indonesia.
Karena hanya hal inilah yang mampu memulihkan kembali integritas pemilihan umum.
Majelis Hakim yang mulia, apa yang menjadi pertaruhan dalam Pilpres 2024 bukanlah sekedar masalah menang kalah dalam pemilihan umum.
Yang menjadi pertaruhan dalam Pilpres 2024 ini adalah kedaulatan rakyat yang dipasung.

Mereka hanya datang ke TPS digerakkan oleh algoritma kekuasaan yang mengarahkan mereka memilih pasangan calon presiden dan wakil presiden yang sudah ditentukan.
Algoritma ini kemudian masuk pada aplikasi information technology atau IT.
Yang digunakan oleh termohon dan juga aplikasi quick count.

Perolehan suara sudah ditentukan.
Membenarkan banyak pernyataan di Indonesia bahwa pada Pilpres 2024 hasilnya sudah ketahuan sebelum pemungutan.
Suara atau apa yang disebut sebagai it is a foregone conclusion. Ini membenarkan.
Pernyataan banyak pihak termasuk Presiden Joko Widodo dan pendukung pasangan calon nomor urut 2.
Bahwa mereka akan menang dalam satu putaran. Ironisnya, majelis hakim yang mulia, jumlah suara mereka sudah.
Diramalkan akan mencapai angka di atas 58% suara. Pasangan presiden dan wakil presiden.
Peserta pemilihan umum presiden nomor urut 1 ya, hanya mendapat sekitar 23% dan suara pemohon berkisar.
Pada angka 17%. Hasil rekapitulasi penghitungan dan suara pemohon berkisar pada angka 17%. Sorry.
Saya ulangi kembali. Hasil rekapitulasi penghitungan suara termohon menghasilkan.
Persentase perolehan suara yang kurang lebih sama. Vox Populi, Vox Dei. Suara rakyat, suara Tuhan.
Adagium ini sudah kehilangan makna. Vox Populi Vox Dei yang mencerminkan adanya kedaulatan rakyat.
Sama sekali sudah hilang. Rakyat tidak lagi berdaulat dengan suara mereka. Semua pelanggaran.
Dan kejahatan yang terjadi dalam Pilpres 2024 telah menggerus dan menafikan kedaulatan rakyat.
Membunuh demokrasi itu sendiri, intervensi kekuasaan, politisasi bantuan sosial.
Mobilisasi kepala desa, kriminalisasi terhadap yang tidak tunduk pada kekuasaan, karakter assassination.
Dalam bentuk yang terstruktur, sistematik, dan masif telah membunuh hukum dan demokrasi. Pemerintah telah
Mengubah rule of law menjadi rule by law. Memang hukum itu dipersiapkan dengan seksama untuk
Membenarkan semua tindakan penguasa membeli dan mendapatkan suara rakyat, sehingga semua pengangkatan penjabat, pemberian bantuan.
Sosial, kriminalisasi by design hukum digunakan untuk memuluskan pemenangan Pilpres 2024 dalam.
Satu putaran. Di negara-negara otoritarian, penyalahgunaan hukum dan lembaga hukum itu.
Menjadi sesuatu yang niscaya. Dan kita harus mengakui bahwa pemerintah kita memang berdasar.
Pada rule by law. Majelis Hakim yang kami muliakan, secara perlahan tapi pasti.
Demokrasi sedang dibunuh. Dibunuh secara elektoral, dibunuh secara legal. Buku How
Democracy Dies, tulisan Steven Levitsky dan Daniel Ziblatt menarik untuk dikutip. Ya, saya ingin mengutip.
Beberapa bagian dari buku itu. Sebetulnya bahasa Inggrisnya lebih pas ketimbang terjemahannya.
Visible steps. Saya tidak begitu happy dengan terjemahannya, tapi saya baca saja. Demokrasi bisa mati bukan di tangan jenderal.
Melainkan di tangan pemimpin terpilih, apakah itu presiden atau perdana menteri yang membajak proses. Yang.
Membawa mereka ke kekuasaan. Beberapa pemimpin demikian membubarkan demokrasi dengan cepat, seperti Hitler.
Sesudah kebakaran Reichstag 1933 di Jerman. Tapi yang lebih sering adalah demokrasi tergerus pelan-pelan.
Dalam langkah-langkah yang nyaris tidak kasat mata. Pada bagian lain dari buku tersebut, di atas ditulis.
Ini juga menarik terjemahannya, tapi ya sebagian besar negara mengadakan pemilu secara teratur.
Demokrasi masih bertumbangan, tapi dengan cara yang berbeda. Sejak akhir Perang Dingin, sebagian
Besar kehancuran demokrasi bukan disebabkan oleh jenderal dan serdadu, melainkan pemerintah hasil.
demokrasi yang menyebabkan pemerintah tersebut menyebabkan pemilu seperti chavez di venezuela
Para pemimpin terpilih telah membajak lembaga-lembaga demokrasi di Georgia, Hungary, Nicaragua, Peru,
Filipina, Polandia, Rusia, Sri Lanka, Turki, dan Ukraina. Kemunduran demokrasi hari ini dimulai di kotak suara.
Saya ingin mengutip satu lagi. Kutipan di bawah ini menyimpulkan apa yang terjadi yang sebetulnya juga.
Terjadi di negeri kita tercinta ini.
Many governments' effort to subvert democracy.
Are legal in the sense.
That they are approved by the legislators.
Or accepted by the courts. They may even be portrayed as efforts to improve democracy, making judiciary
More efficient, combating corruption, or cleaning up the electoral process.
Process. Newspapers still publish, but bought off or bullied into the self-censorship. Citizens continue to criticize the
But often find themselves facing.
Immediately realize what is happening.
Membajak demokrasi itu legal.
Dalam arti disetujui lembaga legislatif.
Atau diterima lembaga yudikatif.
Dan membersihkan proses pemilu.
Apakah demokrasi kita sudah mati?
Demokrasi kita masih belum mati.
Tapi demokrasi kita bisa mati.
Kalau kita tidak berbuat sesuatu.
Mahkamah Konstitusi memanggul beban di pundaknya.
Dan perkara sengketa Pilpres 2024 ini.
Adalah pintu masuk untuk Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya pembacaan ini akan dilanjutkan.
Yang mendapatkan gelar Master of Arts.
Dan juga dari University of Utrecht di Belanda.
Dengan predikat summa cum laude.
Karena anak muda adalah masa depan bangsa ini.
Ada Advokat Damian Agatha Yuvens.
Dan kemudian juga Kagado Yosodiningrat. Ya.
Yang mendapatkan gelar doktoral.
Dan juga sekolah di Erasmus. Ya.
Hanya kesempatan kepada satu pembaca lagi.
Kami persilahkan Saudara Anissa Ismail.
Ya, tapi ya karena kalau dua.
Saya silakan hanya satu, yang mulia.